Informasi lain, Saudara. Komisioner Pemilihan Umum menggelar Komisi Pemilihan Umum, Saudara, menggelar rekapitulasi nasional penghitungan suara untuk dua provinsi tersisa hari ini, yakni Papua dan Papua Pegunungan.
Sementara calon Presiden Anies Baswedan memperoleh suara sementara 284.184 dan calon Presiden Ganjar memperoleh suara
sementara calon presiden prabowo dan gibran unggul dengan perolehan satu ratus tujuh puluh lima sembilan ratus lima puluh enam suara
Total sementara pasangan calon presiden Prabowo dan Gibran unggul di 35 provinsi dan pasangan capres Anies Muhaimin unggul di 2 provinsi.
Komisioner KPU memastikan akan tetap mengumumkan hasil pemilu 2024 pada hari ini, walaupun masih ada proses rekapitulasi nasional.
Untuk dua provinsi. Menurut rencana, pengumuman hasil pemilu 2024 akan dilakukan setelah berbuka puasa karena KPU membutuhkan waktu untuk mencermati.
Untuk melakukan pencermatan ataupun pemeriksaan dokumen-dokumen yang dibutuhkan. Karena sebagaimana disampaikan oleh Ketua KPU semalam dalam doorstop dengan teman-teman media, nanti penetapan.